Pengadilan Negeri Jakarta Selatan mengabulkan gugatan pra-peradilan oleh pemohon Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI.
Dalam amar putusannya, hakim meminta Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan penyelidikan lanjutan kasus skandal Bank Senturi.
Tak hanya itu, dalam amar putusan tersebut KPK juga diminta menetapkan tersangka baru, salah satunya adalah mantan Wakil Presiden RI ke-6 Budiono.
Amar putusan yang disampaikan Hakim Effendi Mukhtar itu menyebut sejumlah nama lain yang ikut berperan dalam pemberian fasilitas pinjaman jangka pendek FPJP dan bailout Bank Century untuk ditetapkan sebagai tersangka.
Nama-nama tersebut di antaranya Muliaman D. Hadad, Raden Pardede, serta mantan Wakil Presiden RI ke-6 Budiono yang saat itu menjabat sebagai Gubernur Bank Indonesia.
Menurut Humas Pengadilan Jakarta Selatan Ahmad Guntur, keluarnya
Keputusan tersebut menjadi wewenang hakim yang menyidangkan perkara dengan berbagai pertimbangan hukum.
Pengadilan juga tidak memiliki kewajiban memberikan salinan putusan.
Kasus Century juga begitu. Ini hanya soal administrasi harusnya. Itu sehari selesai. Menerbitkan seperindik baru, menetapkan tersangka. Kan itu kan. Dan itu lebih firm karena kalau digugat pra peradilan penetapan tersangka tinggal mengajukan putusan Budi Mulya, pasti menang juga. Itu. Jadi itu mestinya itu cukup.
Cukup hanya waktu hitungan minggu lah selesai. Tapi kenapa sampai 2 tahun tidak? Kami pasti itu melihatnya ada dua faktor yang bisa kedua-duanya bila salah satu. Kalau tidak kekuasaan ya keuangan. Kalau keuangan rasanya tidak. Berarti KPK dalam tekanan kekuasaan untuk tidak melanjutkan proses ini. Partai Demokrat turut menanggapi permintaan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Terkait penetapan tersangka Budiono oleh KPK dalam kasus Bank Century. Demokrat mengaku kaget dengan rekomendasi Pengadilan Negeri Jakarta Selatan itu. Wakil Ketua Partai Demokrat Roy Suryo mengatakan sebagai partai yang pernah bekerja sama dengan Budiono saat Pilpres 2009,
keputusan tersebut menjadi wonang hakim yang menyidangkan perkara dengan berbagai pertimbangan hukum

keputusan tersebut menjadi wonang hakim yang menyidangkan perkara dengan berbagai pertimbangan hukum

keputusan tersebut menjadi wonang hakim yang menyidangkan perkara dengan berbagai pertimbangan hukum
Korupsi ini. Berdasarkan vonis, Budi Mulya menjadi tersangka. Saya belum tahu, lihat, tentu belum baca keputusannya tentu, tapi bagi saya agak aneh juga itu. Jadi jarang ada keputusan seperti itu. Biasanya pra pengadilan itu ada perkara yang sedang berlangsung, kemudian di pra pengadilankan. Ini kok perkaranya sudah katakanlah putus, kok yang diperkarakan gimana? Jadi bagi saya bukan ahli hukum, tapi tidak jelas lah, berbeda dengan yang biasa. Ya, mudah-mudahan sih tentu ini semua harus kita hormati hukum, tapi.